Pemerintah membuka peluang impor sejumlah bahan pangan untuk mengantisipasi lonjakan permintaan jelang bulan Ramadan.
Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan daging sapi menjadi komoditas utama impor dalam negeri.
Sementara itu bahan pangan pokok seperti beras diyakini tidak mengalami kelangkaan sehingga tidak diperlukan kebijakan untuk impor.
Selain itu, JK mengatakan kenaikan harga bawang merah dan komoditas bumbu dapur bisa diredam beberapa waktu ke depan.

Secara lengkap, Bapak Wakil Presiden.
Merah harus disimpan khusus, harus pakai cold storage, jadi itu menyebabkan tidak banyak kan bisa menyimpan.
Maka pada saat panen berlebihan ya kadang-kadang diekspor.
Pada saat panennya.
Selesai, naik harga diimpor.
Jadi sebenarnya secara neraca itu sama saja.